Kasus positif COVID-19 di Jawa Timur sudah melandai, tapi angka kematian masih tinggi.
Beberapa kota di Jawa Timur juga mencatat kenaikan angka kematian harian.
Selama sebulan terakhir sudah melampaui angka kematian nasional yakni 7,1%.
Jauh di atas rata-rata nasional 3,0%.
Apa yang terjadi dan bagaimana semua pihak bekerja sama untuk memulihkan situasi ini?
Dan di sisi lain, tempat isolasi terpusat atau isoter bagi pasien isoman disiapkan.
Guna memudahkan pemantauan serta bagaimana skema isoter ini, semudah apa masyarakat bisa mengakses.
Sekaligus mendapatkan pelayanan kesehatan secara optimal, dan apakah kemudian juga.
Ini bisa menjadi salah satu variable untuk menurunkan angka kematian.
Dan juga angka kasus secara lebih luas begitu di Jawa Timur.
Kita diskusikan topik ini dengan tiga narasumber yang sudah bergabung.
Lewat sambungan Zoom dari luar studio.
Yang pertama Alexander K. Ginting, Kabid Penanganan Kesehatan.
Satgas COVID-19.
Selamat malam, Pak Alex. Selamat malam.
Salam sehat, terima kasih Pak Alex dengan Ferdi di sini dan juga ada Pak Joni Wahyu Hadi.
Ketua Satgas Kuratif COVID-19 Jawa Timur.
Selamat malam Pak Joni.
Terima kasih Pak Joni sudah bergabung dan juga kita bergabung dengan Pak Windu Purnomo.
Selamat malam Pak Windu, salam sehat Pak.
Selamat malam, Mas Ferdi. Ya.
Terima kasih Bapak-bapak sudah bergabung.
Sebelum lebih lanjut saya ingin ke Pak ini dulu, Pak Joni dulu ya.
Pak Joni, saya ingin menanyakan ke Anda.
Kematian akibat COVID-19 ini begitu mengkhawatirkan.
Apa yang terjadi sebenarnya, Pak Joni?
Jadi tentang kematian karena COVID itu sebetulnya kita.
Sejak tahun 2020 itu sudah melakukan audit ya.
Langsung dari Kementerian Kesehatan dan kita semuanya.
Jawa Timur dan DKI kalau tidak salah.
Kita juga sudah melakukan.
Cuma memang pada periode dua ribu.

Pada tahun 2020 kematian terbanyak itu di ICU.
Tapi ternyata setelah kita bisa mengendalikan ICU.
Ternyata pada tahun 2021 dengan masuknya Delta ini polanya beda.
Jadi kematian di emergency, di UGD itu lebih tinggi daripada ICU.
Dead on arrival, artinya meninggal setelah di UGD belum dilakukan sesuatu.
Ini artinya bahwa.
Severity yang ada di masyarakat lebih tinggi.
Kemudian kita melakukan diskusi diskusi.
Kemudian juga ternyata secara nasional juga demikian.
Lalulah dari pemerintah kebijakannya ada isoter, isolasi terpusat.
Dan ini sedang berjalan.
Gubernur Bapak Kasal sudah meresmikan isoter yang ada di Jawa Timur ya.
Surabaya cukup banyak.
Di Berbek itu ada 74.000.
Kemudian ada 500 lebih yang asrama marinir.
Kemudian juga rumah sakit-rumah sakit sedang dikembangkan.
Sehingga bornya sekarang Jawa Timur untuk ICU.
Tanggal ke-1 ini 50.
Bahwa kesediaan rumah sakit sudah ditingkatkan.
Kemudian isolasi terpusat bisa dimonitor.
Itu juga sudah dilakukan.
Pada bulan kemarin kematian tinggi sampai hari ini itu.
Salah satunya ya.
Titer yang cukup tinggi.
Waktu peaknya bulan Juli kemarin banyak rumah sakit yang overload.
Tapi sekarang rasanya sudah enggak.
Konsentrasi kepada orang-orang yang isoman dibawa ke isoter.
Dimonitor dengan ketat.
Kerjasama dengan rumah sakit.
Moga-moga nanti bisa menurun.
Artinya kemudian pola yang kemarin sempat membingungkan untuk mengelompokkan.
Penyumbang mana yang paling besar untuk angka kematian ini sudah dipetakan hari ini.
Salah satunya dengan isoter.
Ini kemudian bisa menjadi variable yang cukup signifikan untuk menurunkan angka kematian?
Semoga saja ini satu cara yang bisa dipakai.
Untuk kita bisa menurunkan kematiannya secara kuantitatif.
Jadi mungkin secara nasional perlu juga dilakukan kajian-kajian yang lebih mendalam tentang kematian ini.
Nah, memang COVID ini belum tentu orang meninggal itu kos.
Dan juga associate COVID.
Jadi dia sudah ada promorbid, ditambah COVID, meninggalnya karena COVID.
Karena premorbidnya yang dipacu oleh COVID.
Ini mesti betul-betul harus dipelajari betul ya.
Cause of death-nya itu apakah karena COVID ataukah COVID itu associate.
Hanya sebagai pemicu saja.
Kalau WHO semuanya harus dilaporkan.
Bahkan suspek probable.
Probable saja itu harus dilaporkan sebagai kematian COVID.
Nah, ini harus menjadi apa namanya?
Saya ke Pak Windu.
Membaca dari sisi epidemiologis begitu ya.
Apa yang terjadi di Jawa Timur ini khususnya?
Apakah kemudian penanganan dari hulu ke hilir ini sudah berjalan optimal?
Atau ada celah yang kemudian membuat angka kematian ini tidak berubah begitu?
Apa namanya untuk.
Untuk absolut ya.
Kematian absolut itu sebetulnya.
Sudah turun sebetulnya ya.
Turunnya itu landai.
Ya, artinya tidak tajam.
Ya kan? Jadi.
Plato lah ya, tapi.
Tapi turun, tapi apa namanya tidak.
Nah, tapi kelihatan memang kalau dari polanya ya.
Itu kan sebetulnya dulu meningkatnya itu karena memang.
Apa namanya, kapasitas rumah sakit waktu itu sempat over capacity.
Nah, itu sampai dengan minggu-minggu ketiga dan sampai akhir.
Ya kan, kemudian.
Kemudian kan bor menjadi turun.
Sampai sekarang sudah.
Jawa Timur ini sudah 43 sekian persen.
Sudah aman ya.
Sudah aman.
Rumah sakit ya.
Apa namanya, penurunan.
Kematiannya sendiri terlambat.
Jadi ini kelihatan dan relatif stagnan sejak dari.
Akhir Juli sampai dengan tanggal 13-an Agustus kemarin itu stagnan, kemudian sekarang mulai turun.
Nah, jadi ini kelihatan bahwa faktor utama sepertinya memang di luar rumah sakit.
Ya, di luar rumah sakit.
Tadi Pak Joni juga mengatakan, Dr. Joni tadi mengatakan kematian ada sebagian di IGD.
Ya, artinya belum masuk.
Gitu ya, jadi di IGD dan bagian lagi tentu di luar tuh.
Karena ini kelihatan kan.
Bornya sudah turun tapi ada kematian.
Ini menunjukkan bahwa faktor rumah sakit gitu. Karena kalau bornya tinggi, kematiannya tinggi, ini berarti salah satu.
Sebab utamanya adalah faktor rumah sakit.
Artinya rumah sakit sedang kapasitasnya penuh gitu.
Terpakai dulu sempat hampir 100% lah.
Nah, ini yang memang perlu diperhatikan adalah mana penanganan di luar rumah sakit.
Karena di sini terutama ya.
UMR-nya cuma 3,6 lah ya.
Meskipun itu masih lebih tinggi sedikit daripada.
Yang tinggi-tinggi itu Banyuwangi ya.
Blitar, Trenggalek ya.
Kabupaten-kabupaten yang di Surabaya itu.
Ada yang 12%.
Yang 11%.
Nah, jadi di luar Surabaya yang banyak ini.
Nah, yang saya khawatirkan kalau kita lihat bornya rata-rata sudah bagus.
Itu berarti di luar rumah sakit.
Jadi ini artinya memang yang harus dijaga ini adalah.
Apakah mereka memang
Meninggalnya ini karena keterlambatan.
Tidak mengenali tanda bahaya ya ketika isolasi mandiri.
Sudah mengenali tanda bahaya, tetapi.
Lambat untuk mendapatkan.
Untuk apa mencari.
Apa namanya, fasilitas kesehatan.
Ya, tetapi yang jelas.
Dia tidak terlambat mendapatkan penanganan gitu loh.
Ya, kalau dulu.
Memang terlambat mendapatkan penanganan karena rumah sakit penuh.
Ya sekarang ini.
Memang sepertinya keterlambatannya ada di masyarakat.
Nah, tapi ini harus betul-betul di.
Saya hanya melihat dari data itu.
Kira-kira analisisnya seperti itu.
Ya, kalau melihat.
Ya, jauh di bawah 60%.
Oke, Anda menilai.
Anda kemudian menilai bahwa.
Isoter ini menjadi salah satu variable.
Yang mungkin saja bisa mengendalikan.
Faktor faktor yang tadi Anda sebutkan.
Untuk menekan angka kematian?
Ketika mereka isolasi mandiri.
Ini memang kan.
Tidak terawasi kan.
Itu ada dua hal kalau isolasi mandiri itu.
Dia tidak terawasi ketika tiba-tiba ada pemburukan.
Dan biasanya yang berbahaya itu kan.
Desaturasi oksigennya itu.
Nah, kemudian yang kedua.
Tentu kalau isolasi mandiri itu.
Bisa menimbulkan penularan ya.
Entah itu penularan di keluarga.
Entah ke tetangganya.
Karena kadang-kadang.
Kita tahu bahwa mereka.
Ketika isolasi mandiri.
Sering tidak patuh.
Ya, masih jalan-jalan keluar dan sebagainya.
Kalau kematian ya karena ini tadi.
Ada di RT RW itu penting.
Tangga yang memang sedang isolasi mandiri.
Kalau mereka tidak sempat ke isoter.
Atau tidak mau ke isoter.
Karena banyak loh ya.
Masyarakat itu yang tidak mau diajak ke isoter.
Ya mereka merasa.
Lebih senang.
Isolasi mandiri di rumah karena di.
Dikelilingi keluarganya kan.
Itu masalahnya kan.
Kalau kecuali kalau.
Sekaligus positif, mereka.
Sama-sama di.
Di satu tempat.
Ya, mereka sering menolak.
Oke, artinya kemudian.
Ini mempermudah pengawasan dan juga.
Pasien isoman ini juga mengalami perburukan.
Saya ke Pak Alex.
Evaluasinya tentu sudah menyeluruh begitu ya.
Dari Satgas Pusat.
Yang selama ini.
Sehingga penurunan angka kematian.
Di Jawa Timur ini.
Tapi dijawabnya nanti Pak Alex.
Kita akan kembali.
Tetap bersama kami di CNN Indonesia Newscast.
Terima kasih Anda masih bersama.
Kita kembali dalam diskusi kita malam ini.
Masih dengan tiga narasumber.
Saya ke Pak Alex.
Sebelum kita break.
Pak Joni dan Pak Windu sudah mengatakan.
Bahwa salah satu variable.
Yang juga mungkin bisa menekan angka kematian.
Kasus COVID-19 di Jawa Timur ini.
Adalah ketersediaan fasilitas.
Isolasi terpusat ini.
Tapi kalau kita review dulu.
Kematian di Jawa Timur ini.
yang selama ini
Belum berubah angkanya.
Di atas rata-rata nasional 7,5.
Kendala apa sih, Pak?
Yang disampaikan oleh Pak Windu tadi?
Kalau kita lihat.
Yang sudah dikumpulkan.
Jadi kalau kita lihat.
Nah, kalau kita lihat lagi dari laporan tanggal 20 Agustus, hari Jumat, maka di situ 1.348 orang yang meninggal.
Dan dari 1.348 itu kita lihat bahwa Jawa Tengah itu menyumbangkan kasus sampai 360-an.
Dan kemudian juga kita lihat Jawa Timur lebih kurang 200.
Dan Jawa Barat itu sekitar 200.
Artinya dari segmentasi angka tersebut sebenarnya sudah terjadi perubahan.
Ada pergeseran di mana kontribusi itu lebih besar di Jawa Tengah.
Untuk memberi kontribusi angka kematian secara nasional.
Jadi dipegang oleh tiga provinsi, walaupun Provinsi Jawa Barat ke Jawa Timur ini.
Nanti bergeser.
Nah, kalau kita lihat tadi laporan dari Dr. Joni, bahwa kematian itu banyak terjadi di UGD.
Dibandingkan dengan ICU.
Berbeda dengan tahun sebelumnya.
Jadi artinya bahwa yang datang itu adalah sudah pneumonia.
Dan kemudian sudah gagal nafas.
Saturasi sudah turun.
Dan kemudian diperberat oleh komorbid.
Sehingga inilah yang menjadi tantangan kita semua.
Jadi sesuai dengan arahan Kasatgas COVID.
ketua kementerian pertahanan nasional
Mengajak semua yang ada di posko PPKM kabupaten kota maupun di desa dan kelurahan.
Agar menggeser dan memindahkan mereka yang isoman untuk ke isoter.
Artinya di isoter kita bisa melakukan pengendalian dan pengawasan.
Sekaligus juga bisa melihat terjadinya perburukan.
Mereka yang bergejala ringan.
Ataupun mereka yang tidak bergejala.
Mereka kasusnya positif.
Ini sebaiknya dipindahkan di isoter.
Isoter itu punya nilai tambah.
Pertama, satu infrastrukturnya lebih baik.
Kedua, bisa mendeteksi lebih dini ada penurunan saturasi atau tidak.
Yang ketiga, bisa melihat pelaksanaan comorbid sudah terlaksana atau tidak.
Sering dilupakan comorbid ini seolah olah jadi sekunder.
Padahal bagi mereka yang COVID, sekunder.
COVID ini salah satu kontribusi yang paling besar.
Kita lihat dari laporan.
Kementerian Kesehatan.
Bahwa diabetes, tensi,
Kemudian penyakit penyakit respirasi.
Ini banyak memberikan sumbangan terjadinya perburukan.
Dan kemudian terjadinya kematian.
Jadi oleh karena itu.
Sebagaimana yang sudah diarahkan.
Maka semua ini harus digeser ke isoter.
Dan di isoter ada dua hal yang harus apa?
Adakah pneumonia dan penurunan saturasi?
Dan kemudian apakah tata laksana comorbid sudah dilaksanakan secara optimal atau belum.
Nah, ini dilaksanakan dengan sebaik-baiknya.
Maka ini akan mengurangi beban di UGD.
Kalau tidak kita laksanakan dengan sebaik baiknya,
Apa yang terjadi?
UGD akan menjadi beban.
Di mana kasus datang dengan sudah kritikal.
Bahkan kasus sudah dengan dead on arrival.
Jadi ini persoalannya yang menjadi.
Akhirnya kasus masih tetap tinggi.
Walaupun sebagaimana yang disampaikan tadi oleh Dr. Joni maupun Pak Windu,
Bahwa banyak faktor yang membuat.
Termasuk juga spektrum kematian itu sendiri.
Ada yang probable.
Ada yang suspek.
Demikian juga comorbid.
Sering menjadi kontribusi utama.
Gelombang COVID-nya itu sendiri.
Jadi inilah yang harus memang perlu dikaji lebih dalam.
Sehingga di dalam diagnosis kematian.
Kita bisa mendapatkan sebenarnya essential quality registry tersebut.
Tetapi untuk menurunkan angka kematian,
Bagaimana isoman ini bisa digeser ke isoter.
Supaya isoman bisa bergeser ke isoter.
Kita berharap posko PPKM desa dan kelurahan berperan penting.
RT dan RW ajak mereka yang positif untuk pindah ke isoter.
Isoter sudah menyediakan segala-galanya kebutuhan yang mendasar.
Di dalam pertolongan.
Termasuk juga untuk makan dan minum.
Dan juga pendampingan.
Ini akan lebih baik.
Walaupun memang pemerintah.
Sudah menyediakan obat paket 1, paket 2, paket 3.
Ada dukungan dan pendampingan puskesmas.
Tapi dengan tersedianya isoter,
Ini akan lebih paripurna.
Jadi inilah yang kita harapkan.
Dari posko PPKM kabupaten kota, PPKM desa dan kelurahan.
Sama Bapak RT dan Bapak RW.
Untuk mendorong mereka yang positif.
Baik dengan comorbid atau tidak comorbid.
Baik bergejala atau tidak bergejala.
Untuk pindah ke isoter.
Keuntungan isoter lainnya adalah.
Untuk menurunkan kluster keluarga.
Karena di tengah-tengah keluarga itu.
Ada lansia, ada populasi rentan.
Ada yang hamil, ada anak kecil.
Ini bisa kita kurangi kluster keluarga.
Kendati pun sudah vaksinasi.
Tetap kita anjurkan supaya ke isoter.
Oke, Pak Alex, pertanyaan selanjutnya.
Semudah apa kemudian masyarakat bisa mengakses?
Karena kalau saya lihat.
Sebarannya sudah cukup luas ya.
Ada yang di kapal kapal milik Pelni begitu.
Ada juga yang di hotel hotel dan penginapan.
Di sejumlah daerah.
Kepastian masyarakat untuk bisa mendapatkan fasilitas ini.
Sulit tidak asesmennya?
Atau apa skenario nya yang diterapkan?
Ya, dengan adanya registrasi.
Dan kemudian hasil laboratorium yang terkoneksi.
Sebenarnya sudah bisa diketahui bahwa mereka kasusnya positif.
Dan kemudian dengan pendampingan dengan telemedicine.
Atau pendampingan dengan puskesmas.
Kita akan ketahui bahwa ini adalah kasus ringan.
Kasus ringan itu ada yang bergejala.
Ada yang tidak bergejala.
Ada dengan comorbid, ada yang tidak dengan comorbid.
Pemerintah sudah menyiapkan kamar-kamar fasilitas.
Di isoter tersebut.
Bila mana kita positif,
Apakah mendapat laporan lewat mobile phone,
Lewat mas ataupun lewat laboratorium.
Kita lapor ke RT dan RW.
RT dan RW akan berkoordinasi dengan posko PPKM.
Baik di kelurahan maupun di desa.
Ini akan secara berjenjang untuk menggeser.
Kan untuk menyediakan fasilitasi untuk mendorong mereka ke isoter.
Isoter itu bukan sesuatu yang buat kita menjadi aib.
Soter itu bukan stigmatisasi.
Tapi isoter itu adalah mana menolong kita.
Supaya kita tidak jatuh kepada perburukan.
Yang kedua, melalui isoter.
Kita mencegah kluster keluarga.
Melalui isoter bisa melakukan tata laksana komorbid.
Dengan tiga hal ini.
Yang bisa mengurangi burukan.
Dan tentunya akan mengurangi angka kematian.
Dan pemerintah sudah menyiapkan ini.
Baik di level kabupaten kota.
Maupun di level kecamatan.
Dan tentunya berkoordinasi.
Dengan tugas-tugas yang sudah diatur.

Saya ke Pak Joni ya.
Pak Joni masih dengan kita ya Pak?
Oke, Pak Joni.
Bagaimana kemudian di Jawa Timur sendiri?
Apakah dengan adanya fasilitas isoter ini
Akan meringankan kerja rumah sakit begitu?
Ataupun juga kerja fasilitas kesehatan.
Tadi Anda mengatakan bahwa bebannya ini ada di IGD begitu.
Artinya perburukan kondisi darurat.
Membuat situasi dan angka kematian ini.
Juga menjadi penyumbang terbesar begitu.
Menjawab ini bagaimana?
Iya, jadi kalau kita melihat angka angka.
Antrian UGD makin hari makin menurun.
Ini kami selalu berlaporan kepada Ibu Gubernur.
Dan kepada seluruh stakeholder.
Kalau dulu angka apa namanya?
Yang menunggu di UGD itu sampai.
Pernah 300 apa ya.
Dan ini turun-turun terus.
Dan sekarang sudah di UGD seperti biasa.
Sudah tidak sebanyak dulu.
Ini artinya bahwa.
Kasus di pre hospital sudah mulai menurun.
Cuman di isoternya sudah mulai berjalan.
Jadi pasien-pasien sudah tertangani dengan baik.
Tidak perlu dilarikan ke UGD.
Rumah sakit juga sudah mulai menurun.
Bahkan kalau kita lihat data hari ini.
Penurunannya sudah sampai.
Dibanding tanggal 13 kemarin, tanggal 13, tanggal 3 Juli.
Kemudian rumah sakit darurat.
Kita juga banyak punya rumah sakit darurat.
Jadi masuk ke ruang-ruang isoter.
Moga-moga saja kematian juga akan turun.
Tapi kalau kita lihat secara kumulatif.
Jawa Timur sebetulnya tidak paling tinggi.
Yang paling tinggi Jawa Tengah.
Tapi mungkin karena kasus aktif kita lebih kecil.
Sehingga prosentasenya menjadi tinggi.
Ini perlu kajian-kajian lebih dalam.
Saya yakin bahwa mekanisme sekarang yang dipilih.
Oleh pemerintah pusat maupun Jawa Timur sudah tepat.
Karena menunjukkan apa namanya penurunan penurunan.
Dari macam-macam parameter untuk mengukur pengendalian dari.
Kesiapan untuk SDM nakes bagaimana Pak Joni? Ya.
Jadi nakes ini semuanya bisa kita gerakkan ya.
Kalau dulu yang rumah sakit itu dokter penanggung jawabnya.
Paru-paru, kemudian dokter intensif dan penyakit dalam.
Tapi sekarang semuanya bisa.
Karena memang ini kan penyakit baru.
Kita dengan training-training yang short course, short course.
Ini semua dokter bisa kita gerakkan.
Mahasiswa-mahasiswa kedokteran ini juga mulai memantau.
Pasien-pasien yang ada di luar rumah sakit.
Di isoter maupun yang masih di isoman. Isoman.
Cuman apa namanya, banyak yang sudah kita bisa bawa ke isoter isoter.
Kemudian yang penting adalah komunikasi antara isoter dengan rumah sakit.
Seperti di Surabaya contohnya, kami tempatkan dokter-dokter kami, dokter umum.
Sehingga kalau memerlukan perawatan yang lebih,
Misalkan berat, dengan mudah dia bisa merujuk ke rumah sakit rujukan.
Karena ternyata kalau sudah desaturasi itu sangat sulit.
Jangan sampai itu mengalami desaturasi.
Yang penting juga ketersediaan oksigen.
Jawa Timur itu memang banyak pabrik-pabrik oksigen.
Dan selalu Ibu Gubernur menekankan tentang ketersediaan oksigen.
Di seluruh sarana layanan.
Bahkan di rumah-rumah yang waktu itu masih untuk isoman-isoman itu.
Ada oksigen gratis yang bisa diakses.
Oke, artinya kondisinya sekarang sudah dikatakan cukup ideal ya.
Saya ke Pak Windu.
Pak Windu, dengan adanya isoter dan juga kemudian fasilitas fasilitas.
Untuk mempermudah akses masyarakat mendapatkan penanganan dan screening ini.
Bukan berarti kemudian juga finding case atau tracing ini yang berada di hulu ini juga akan longgar.
Ini Anda melihatnya akan seperti apa kemudian?
Apakah ini juga akan berpengaruh?
Tapi nanti dijawabnya, Pak, kita break dulu.
Cnn Indonesia Newscast segera kembali.
Kita kembali dalam diskusi kita malam ini.
Saya ke Pak Windu.
Pak Windu, kalau kemudian di hilirnya fasilitas isoter ini sudah menjawab.
Kepastian masyarakat untuk bisa mendapatkan penanganan begitu ya.
Dan di rumah sakit tadi juga Pak Joni menyampaikan kerja kerja vaskes juga sudah semakin ringan.
Tapi tentu ini bukan berarti.
Finding case atau testing yang saat ini juga di Jawa Timur 1 banding 1 begitu ya.
Seperti yang disampaikan oleh Bu Gubernur ini juga masih longgar.
Ini memastikan ini bagaimana di hulunya, Pak?
Tentu ya.
Kan kematian itu kan indikator hilir sekali ya.
Kan tentu indikator itu menunjukkan apa yang terjadi.
Kalau kita tidak berhasil.
Namanya, menutup atap bocor gitu.
Ya. Nah, yang di atas sana itu kan hulu.
Ya, itu apa namanya, angka penularannya seperti apa.
Dan itu indikatornya adalah angka incidence maupun positivity rate.
Jadi positive rate di Jawa Timur kan juga masih tinggi.
Masih 27, sekian persen.
Dan itu yang harus betul-betul ditekan.
Dengan peningkatan testing dan tracing.
Tracing Jawa Timur bagus kok sebetulnya.
Bukan satu, kalau dulu kan rendah ya.
Meskipun belum sampai batas minimal target Kemenkes yaitu 1:15.
sudah satu banding sembilan tujuh puluh enam
9,76. Oke. Itu sudah tinggi, 1 banding 10 lah.
Sudah ada peningkatan berarti ya Pak?
Surabaya itu malah 1 banding 22 sekian.
Jadi bagus banget.
Hanya saja dari hitungan itu ya.
Kan kalau kita sudah men-tracing sebanyak mungkin orang.
Berarti kita berhasil mendapatkan kontak erat.
Kan tidak boleh kemudian dibiarkan kontak erat ini kan.
Harus semuanya di testing.
Nah, masalahnya di Jawa Timur itu ya, yang
Yang kontak erat yang lanjut ke testing itu.
Itu kecil gitu ya.
Jadi hanya 35%.
Jadi yang 65% itu tidak lanjut. Ya,
Tidak ke Jawa Timur ya.
Banyak sekali di provinsi lain sama gitu.
Jadi tracing dilakukan ya.
Dan bantu oleh para anggota Babinsa, Babin Kamtibmas,
Didapatkan kontak rate yang tinggi.
Tetapi yang lanjut ke testing kecil gitu ya.
Sepertiga gitu loh.
jadi yang dua per tiga berarti

Nah, ini yang harus betul-betul disadari oleh semua.
Jadi artinya apa namanya, para tracer ini juga harus bisa memotivasi orang-orang yang sudah berhasil di tracing tadi itu.
Untuk lanjut ke testing.
Nah ini ya, kalau testing makin tinggi kita bisa.
Containment terhadap yang positif.
Hasil tesnya positif.
Makin banyak yang kita dapatkan.
Maka atap itu.
Kebocorannya kan kecil gitu ya.
Jadi yang turun ke sakit, ke isoter itu juga akan mengecil.
Kematian pun mengecil.
Jadi betul-betul yang harus dilakukan.
Testing tracing itu harus betul-betul masif.
Dan tracingnya sudah bagus kok Indonesia ini.
Dalam beberapa minggu terakhir ini bagus. Ya.
Senang banget lihat perkembangan tracingnya.
Hanya sayangnya tidak lanjut ke testing ya.
Jadi 2/3 tidak lanjut ke testing.
Ini yang harus dikejar. Oke.
Termasuk Jawa Timur nih ya.
Tidak lanjut ke testing.
Oke, termasuk juga bagaimana optimalisasi dari program vaksinasi yang juga harus dikejar begitu ya Pak Windu.
Oke, pekerjaan rumah ini yang harus diselesaikan bersama-sama.
Semua pihak harus berkolaborasi.
Fasilitasnya sudah ada.
Rekomendasinya juga sudah jelas.
Kita berharap dengan apa yang hari ini diambil.
Kebijakannya ini bisa terus menurunkan angka COVID-19.
Tidak hanya di Jawa Timur tapi juga di seluruh provinsi di Indonesia.
Terima kasih Bapak-bapak sudah bergabung dengan kita malam ini di CNN Indonesia Newscast.